Lokasi terdampak banjir bandang luapan Sungai Cimanuk, Garut, Jawa Barat menjadi tempat wisata dadakan.
Tidak hanya warga lokal, warga dari luar kota juga datang ke lokasi untuk melihat proses pencarian korban hilang.
Kawasan Lapang Paris, Tarogong Kidul, Garut, Jawa Barat merupakan salah satu lokasi terparah banjir bandang Sungai Cimanuk.
Kawasan yang berdekatan dengan jalan pembangunan ini kini menjadi lokasi wisata dadakan yang dipadati ribuan warga.
Akibatnya arus lalu lintas tersendat karena banyak warga yang berhenti untuk mengabadikan lokasi banjir bandang dari dalam kendaraan. Ini lagi apa, Bu? Lagi lihat-lihat gitu. Proses evakuasi. Iya. Tadi ngelihat ada jenazah, Bu? Iya. Lihat ya? Iya, lihat. Ibu jauh dari rumah sini berapa lama? Jauh, lumayan lah jauh. Berapa? Banyakan mah.
Kan orang mah cuman foto-foto ke sini teh daripada membantu mah. Kalau Neng mah membantu. Ya, kita mah membantu lah intinya mah. Anu duit ya.